Selain selebritas, ucapan duka atas meninggalnya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie datang dari warganet di media sosial.
Di lini masa Twitter, kata kunci Pak Habibie menjadi trending nomor satu.
Akun Twitter @armyteamid mencuit, Pak Habibie adalah orang paling menginspirasi, berpengaruh di Indonesia.
Selamat jalan, Pak Habibie.
Selanjutnya akun Twitter @adelhothani mencuitkan selamat jalan Pak Habibie.
Kini Pak Habibie dapat kembali bertemu dengan Ibu Ainun di surga.
Indonesia akan selalu mengenangmu.
Warganet dengan akun Twitter @styunita mencuit, Pak Habibie adalah orang yang jenius, bijak, dan ramah.
Terima kasih atas dedikasi yang diberikan Pak Habibie untuk Indonesia.
Selamat jalan, Pak.
Masih banyak lagi ucapan duka yang datang.
Dari warganet di media sosial.
Indonesia kembali harus kehilangan satu lagi sosok terbaiknya.
Selamat jalan, Pak Habibie.